Dan upaya ini memang tidak ringan, cukup mahal, tapi strategik.
Bagaimanapun juga kota besar di dunia tidak ada pilihan.
Menjadi keharusan untuk membuat kereta massal atau angkutan massal kereta.
Dan hari ini adalah satu legacy Pak Presiden yang kedua setelah MRT.
Dan Oktober kita akan laksanakan.
Nah, oleh karenanya dengan segala kerendahan hati kita memang melakukan serve daripada LRT ini secara bertahap.
Dari 31 trainset kita mulai dari 20 trainset, 12 trainset, 16 trainset, 20 trainset, dan akhirnya optimum di 28 trainset.